Bagaimana keadaannya, dokter?
Dari hasil pantauan kami barusan, keadaan ibu baik baik saja, Pak.
Tapi kalau misalnya nanti ada serangan lagi, tolong Bapak panggil kami ya, Pak.
Alhamdulillah, terima kasih banyak dokter. Terima kasih.
Sama-sama, Pak. Saya permisi ya, Pak.
Bukan, apa kata dokter.
Kamu harus sehat dong.
Ayo semuanya ngumpul sini.
Nggak tahu, Sensei.

Lu tanya.

Datang latihan. Baik, Sensei.

Takutnya aku gak bisa nutupin kalau Mondi lagi balapan dari Raya.
Aku ngerti, keraguan pasti ada.
Tapi kamu mesti yakin dong.
Karena harapan untuk cewek-cewek bisa bantuin kita itu besar banget loh.
Sebesar harapan aku untuk kamu, selalu sayang sama aku.
Udah nanti waktu Boy sama Mondi mau balapan.
Kamu ajak aja Raya dan lain-lain tuh teman-teman kamu ke mana ke shopping.
Yaudah lah, yaudah.
Enak. Enak ya?
Kamu care kayak gini, aku kayaknya seneng.
Gue bawain baju-baju buat lo.
Baik kan gue, perhatian kan?
Kadang-kadang suka lupa keceplosan.
Yang papi pesen kan?
Bisa makan sendiri, Mas.
Ya, Pi, bisa makan sendiri katanya.
Mungkin dalam.
Adriana, makan tuh yang banyak.
Biar lo tuh sehat, kuat.
Terus biar pipi lo makin tembem.
Taruh dah.
Lagi sakit bikin diri banget.
Nanti belok.
Kanan, di sana ada kamar.
Ini bukannya kamarnya?
kamarnya nomor dua ratus tiga belas kan
13 kan? Iya.
Benar-benar. Emang kamu udah di mana?
Kalau Boy tahu gue belum cerai sama Mas B.
Dan ternyata Mas B itu ayahnya Reva.
Nah, kebetulan Rev ini aku udah di depan.
Depan kamar.
Oh ya? Udah di depan.
Aduh, Boy ada di depan pintu rawat gue.
Gue harus ngapain ya?
Pi, Reva mau minta izin ya. Ini Boy ada.
Katanya dia mau jenguk Adriana. Karena
Gak apa-apa kan, Pi?
Masa orang ngejenguk dilarang?
Suruh aja masuk.
Hah? Oke, bentar ya, Bi.
Kenapa, sayang? Sayang?
Tolong panggilin suster jaga atau dokter jaga ya.
Kita harus cepat-cepat cari dokter atau suster, oke?
Kalau gitu bisa kan panggilin dokternya sekarang?
Tapi dokter spesialisnya nggak ada, Mbak.
Yang ada hanya dokter jaga.
Aduh, yaudah deh.
Kalau gitu dokter apa aja deh, Sus.
Yang penting dokter.
Rev, kamu tuh santai aja.
Gak usah panik kayak gitu.
Ngeliatin aku senyum-senyum kayak gitu.
Orang tuh lagi panik.
Kamu tuh malah bercanda terus ya.
Iya, aku tahu.
Ya aku gak nyangka aja kamu tuh perhatian banget sama ibu tiri kamu.
Kan setahu aku kamu tuh marah banget sama dia.
Tapi pas ibu tiri kamu sakit, kamu peduli banget sama dia.
Kalau misalnya dia sampai sakit,
Nanti kan yang repot juga aku sama papi aku.
Berarti itu tandanya kamu tuh cuma marah sama dia.
Kamu tuh gak benci sama dia.
Kamu buktinya perhatian banget kan?
Dan aku bangga banget loh punya pacar kayak kamu.
Belum jadi pacar, keles.
Kita baru TTM-an ya?
Kamu tau gak TTM itu apa?
Maaf ya, sebaiknya kalian tunggu di luar aja.
Walaupun apa pun yang sudah diperbuat sama ibu tirinya.
Dia masih terus aja kelihatan khawatir.
Tolong diganti selang aja dulu ya, Sus.
Bagaimana keadaannya, dokter?
Dari hasil pantauan kami barusan, keadaan ibu baik baik saja, Pak.
Tapi kalau misalnya nanti ada serangan lagi, tolong Bapak panggil kami ya, Pak.
walau walaupun ini terima kasih banyak dokter
Saya permisi ya, Pak.
Mari, Bu.
Ya.

Sehat dong.

Berdua aja ya. Setan. Sebentar.
Halo, Reva.
Pi, gimana keadaannya Adriana?

Dan sekarang lagi masa recovery.
Cuman badannya masih lemas, jadi dia perlu istirahat.
Dia mau tidur dulu.
Gimana kalau sebaiknya.
jadi kemudian kita mulai pak